Selain merazia warung internet, petugas Satpol PP Kota Kediri juga merazia rumah kos dan hotel.
Dalam razia ini, 5 pasang bukan suami istri diamankan karena berada dalam satu kamar kos.
Begitu tiba di lokasi, petugas langsung memeriksa kamar kos dan mendata penghuninya satu persatu.
Dalam razia kali ini ada 5 pasangan bukan suami istri yang ditemukan sedang berduaan di dalam kamar.
Mereka langsung dibawa ke kantor Satpol PP Kota Kediri untuk dilakukan pendataan dan pembinaan.
Salah satu pasangan sempat memberikan perlawanan saat akan diamankan petugas.
Selain membawa 5 pasangan bukan suami istri, petugas Satpol PP juga membawa seorang kepala desa yang kedapatan tengah berada dalam satu kamar kos bersama wanita yang bukan istrinya.
Razia hotel dan rumah kos ini dilakukan untuk menciptakan kondisi nyaman menjelang bulan suci Ramadan.
Harapan nanti ke depan di bulan Ramadan Kediri kondusif, tidak akan ada lagi, minimal berkurang untuk kegiatan-kegiatan yang asusila, kegiatan-kegiatan mesum di tempat kos maupun di tempat hotel.
Rencananya razia ini akan terus digelar hingga bulan Ramadan agar warga khusyuk menjalankan ibadah puasa.